Curiga, emang ada apa Tante sama Pak Iki?
Kayaknya ya Bella, Pak Ike itu sengaja bikin isu hantu tanpa kepala.
Kayaknya sebenarnya yang bikin cerita itu tuh dia.
Saya sependapat dengan apa yang dikatakan Bu Ranti.
Jangan-jangan dia juga yang mengembuskan isu tentang hantu tanpa kepala.
Ternyata ini cuma nisan kuburan.
Kabur yuk.
Aduh, aduh, aduh.
Dua, tiga.
Ada hantu berarti kita lari.
Pak RT.
Ayo. Ayo. Katanya Pak Rete.
Gimana keadaan kakaknya, sudah sembuh?
Udah sembuh, mah. Makanya saya mutusin pulang hari ini.
Ngapain kalian semua ramai-ramai dari
Buruan. Salah paham lagi.
Adam, pasti di rumah ya?
Itu dia, Bu.
Aduh, Bu Ranti, Pak RT gimana sih?
Jangan emosi dulu atuh, Bu.
Bukan anak ibu saja yang hilang, anak Bu Ranti juga hilang sama-sama.
Kalau bisa diganti sama beras mah saya ganti sok.
Pak Erwin, anak-anak itu hilang, diumpetin oleh hantu tanpa kepala.
Yang menghantui rumah Bapak.
Hah? Hantu tanpa kepala.
Iya, saya kan sudah bilang lebih baik rumah itu dijual ke saya.
Coba aja Pak Irwan dan Bu Endang terima penawarannya buat jual rumah ke saya.
Daripada rumah itu membawa petaka buat keluarga bapak dan ibu.
Si bapak malah nawar-nawarin rumah. Kenapa nggak sekalian aja?
Minta waktu ketemuan janji, mau investasi, asuransi.
Naon atuh?
Sales, sales, itu mah sales.
Buang waktu, saya mah emosi deh.
Pak ini bener tuh, Mi. Kita jual yuk rumah itu.
Mami nggak mikirin rumah mau dijual, mau diapain.
Yang penting si Adam diumpetin di mana sama hantu tanpa kepala itu.
Papi.
Wah, tumbang satu beringin euy.
Bu Ranti jangan. Jangan.
Apa sih? Ada apa ini teh?
Ih, naon sih Pak Rete GR pisan.
Pak Rete, saya teh curiga deh sama si Pak Iki.
Curiga? Emang ada apa Tante sama Pak Iki?
Kayaknya ya Bella, Pak Ike itu sengaja bikin isu hantu tanpa kepala.
Kayaknya sebenarnya yang bikin cerita itu tuh dia.
Saya sependapat dengan apa yang dikatakan Bu Ranti.
Jangan-jangan dia juga yang mengembuskan isu tentang hantu tanpa kepala.
Soalnya saya teh aneh ya.
Kenapa juga dia tuh ngotot banget?
Pengen beli rumah warisan keluarganya Adam.
Padahal kan rumahnya gak dijual, iya kan Bima?
Bener banget, Bu Ranti.
Soalnya Pak Iki itu sering ke rumah nanyain rumahnya dijual apa enggak.
Padahal rumahnya kan tidak dijual.
Jangan-jangan Pak Iki juga yang menculik anak-anak si Adam sama si Rafa.
Sok, Han berkaitan loh.
Pak Rete, saya punya usul.
Belum, Pak Rete.
Nah, makanya jangan dipotong.
Kalau besok kita selidikin.
Siapa tahu si Pak Iki itu benar-benar ngumpetin Adam sama Rara.
jadi kita berhenti
jadi kita berhenti
Kita cari tahu di mana tempat persembunyiannya.
Tapi saya rasa itu terlalu lama, Bu Ranti.
Lebih baik tanya aja langsung.
Ki, di mana anak-anak?
Itu namanya bukan nyelidikin.
Itu namanya diskusi, rapat, kompromi.
Kirim aja undangan sekalian.
Ya Allah, kalau itu mah nggak usah kita pikirin atuh ari Pak Rete.
Bella, Ali, mendingan kita bilang yuk sekarang sama warga.
Eh, Pak Rete, sana jalan.
Ayo kita keluar sebelum hantunya datang.
Ayo cepetan. Keburu hantunya.

Rafa, itu hantu tanpa kepala kan, Adam?
Adam, kita baca doa dulu yuk.
Kata Mami, kok hantu takut sama doa.
Allahumma barik lana fima razaqtana.
Itu mah baca doa makan.
Biar aja Rafa, biar hantunya takut sama aku.
Nanti aku makan dia.
Udah doa yang bener.
Dia biasa aja.
Iya, hantunya nggak hilang.
Kok hantunya tidur?
Kayaknya hantunya ngantuk.
Kak Adam, emang hantunya bisa tidur?
Kak Adam, kok dia pakai sepatu?
Jangan-jangan ini sama yang Pak RT bilang.
Ini hantu yang zaman now.
Yang sehat-sehat aja.
Sehat ya, Pak ya.